Warga di Kota Sukabumi mengamankan seorang wanita yang diduga akan melakukan penculikan.
Selain menarik lengan sang anak, wanita yang diduga mengidap gangguan jiwa ini pun mengejar anak yang menjadi targetnya.
Warga Kampung Kolaberes, Kelurahan Dayeuhluhur, Kecamatan Warudoyong, Kota Sukabumi.
Dihebohkan dengan seorang wanita parubaya yang diduga akan melakukan penculikan.
Aksinya ini dilakukan terhadap dua anak perempuan yang baru saja keluar dari sebuah warung internet di dekat pemukiman warga.
Secara tiba-tiba, pelaku yang diduga mengidap gangguan jiwa ini langsung menarik kedua tangan korban, kemudian menyeretnya.
Merasa terancam, kedua anak langsung berlari dan kemudian dikejar oleh pelaku.
Warga sekitar yang melihat kejadian tersebut langsung mengamankan wanita parubaya ini ke kantor kelurahan.
Menghindari amuk massa yang sudah terbakar isu penculikan anak.
Si siapa teh anaknya teh gitu we adat-adatan. Oh.
Terus sempat ditarik-tarik emang?
Iya, kaitannya mah sempat tarik-tarik.
Terus teh anak teh nangis, terus tari, nyebut-nyebut siapa Santi-Santi.
Si ibu-ibu itu nyebut nama Santi Santi.
Ya, santai-santai. Orang oh.
Tapi dia bukan senti.
Polisi yang datang ke TKP langsung mengamankan pelaku.
Dan dibawa ke Mapolres Sukabumi Kota untuk diperiksa.
Dua orang anak perempuan yang diduga akan menjadi korban penculikan pun langsung dimintai keterangan di kantor polisi.
Pas itu ada laporan begitu, kami sarankan kepada warga jangan dulu diapa-apakan, bawa aja ke sini ke kelurahan.
Langsung dibawa ke kelurahan.
Kami dari pihak kelurahan menghubungi pihak yang berwajib, Babin Mas sama Babinsa.
Si ibu-ibunya yang tersangka.
ya istrinya ya
Yang terduga itu menarik anak sambil dikejar.
Wanita parubaya yang diduga mengidap gangguan jiwa ini pun diamankan di Mapolres Sukabumi Kota dan akan menjalani pemeriksaan dokter jiwa.
Jika terbukti mengidap gangguan jiwa, kepolisian akan menyerahkan ke Dinas Sosial untuk dilakukan penanganan.
Ahmad Fikri, Sukabumi.
Sekarang waktunya menikmati hidup.
Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.